Tapi ini yang menarik nih, case-nya adalah bagaimana menanggulangi orang yang punya penyakit asam lambung, GERD, dan MAG.
Karena kan kalau orang kayak gue nih asam lambung, telat dikit naik, asam lambung telat dikit naik.
Selama bulan puasa sebaiknya seperti apa?
Jadi kalau asam lambung, punya asam lambung, yang pertama adalah tetap konsultasi ke dokter.
Jadi dokter itu nanti yang kasih lampu hijau atau merah gitu kan.
Kalau misalkan dokternya ngasih lampu merah berarti ya udah ngikutin rekomendasi.
Karena tingkat keparahan dari maag setiap orang kan berbeda. Gitu.
Kalau misal dokternya udah ngasih lampu hijau, nah baru kita lanjut ke step selanjutnya.
Yaitu yang pertama mengakhirkan waktu sahur dan mengawalkan waktu buka puasa gitu kan ya.
Maksudnya mengakhirkan jangan mengawal buka puasa jangan kemudian asar udah puasa, bukan gitu maksudnya.
Azan lebih cepat. Bukan juga.
Maksudnya jangan ditunda-tunda, kalau udah azan maghrib segera berbuka gitu kan ya.
Jadi untuk mengurangi jeda jeda nggak makannya itu.
Ini interval, jarak intervalnya.
Yang kedua, hindari makan atau minuman yang dapat memicu kenaikan asam lambung.
Misalkan makanan minuman yang asam, kemudian pedas, kemudian berlemak tinggi, susu juga gitu kan.
Kalau nggak bisa ngindarin kopi, setidaknya adalah konsumsi kopi ketika perut kita nggak lagi kosong.
Ya, jadi kalau misalkan puasa ya berarti setelah berbuka puasa itu bisa gitu.
Terus yang selanjutnya adalah tidak makan terburu-buru ketika sahur dan berbuka.
Ya biasanya kan setelah sahur kan kita tidur ya gitu kan.
Iya dong, harusnya muhasabah dulu. Iya. Membaca Sholat subuh dulu harusnya.
Habis itu mengaji bersama, baru kerja.
Itu sih ya, habis itu ya nggak boleh makan terburu-buru, nggak boleh makan dalam porsi yang terlalu banyak. Yang banyak.
Sebenarnya jarak yang bagus dari ini ilmu juga nih.
Konsultasi sekalian. Jarak yang bagus terakhir makan dan tidur tuh berapa lama
Jadi idealnya adalah paling cepat itu 2 jam gitu kan.
Ya, karena kan sudah mulai dicerna di lambung, asam lambungnya juga udah mulai turun gitu kan.
Jadi ketika kita tidur, asam lambungnya nggak naik ke atas.